Tim SAR gabungan berhasil menemukan satu awak helikopter P1103 milik Badan Pertahanan dan Keamanan Baharkam Polri Senin pagi.
Jenazah tersebut diduga atas nama Bripda Anam yang ditemukan di Pantai Burung Mandi, Kecamatan Damar, Belitung Timur, Bangka Belitung.
Saat ini jenazah korban telah dievakuasi dan dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Manggar.
Helikopter tersebut mengangkut 4 anggota polisi, yaitu AKP Arif Rahman Saleh, Bribtu Lasminto, Aibda Joko M, dan Bribda Anam.
Kepolisian memastikan helikopter jatuh akibat cuaca buruk.
Hingga kini proses pencarian dan evakuasi helikopter nahas tersebut masih terus dilakukan.
Saat ini pencarian terus dilakukan dari Polri sendiri dengan kapal dan helikopter yang kita miliki.
Dan kemudian dibantu oleh Basarnas, dibantu oleh teman-teman dari Angkatan Laut.
Helikopter P-1103 milik Baharkam Polri dilaporkan hilang kontak pada Minggu siang setelah lepas landas dari Pangkalan Bun, Kalimantan Tengah menuju Tanjung Pandan, Bangka Belitung.